Rasa bangga atas kemenangan Zohri juga disampaikan Presiden Indonesia Joko Widodo.
Presiden berpesan agar prestasi yang diraih Zohri kali ini juga akan menular ke prestasi atlet lain dalam turnamen Asian Games Agustus mendatang.
Bangga ada anak bangsa yang bisa menjadi juara, saya kira tidak saya saja, tapi seluruh rakyat Indonesia.
Tentu saja sangat senang, bangga, dan senang itu nanti mudah-mudahan kemenangan seperti ini.
Kayak kemarin ada badminton, kita dapat, itu modal untuk Asian Games 2018.
Ini nanti juga di apa?
Lari juga modal lagi untuk Asian Games, saya kira itu.
Lalu Muhammad Zohri meraih medali emas kategori bergengsi lari 100 meter putra pada kejuaraan dunia junior IAAF yang digelar di Tampere, Finlandia.
Zohri berhasil mencapai finish dengan catatan waktu 10,18 detik.
Mengungguli dua pelari asal Amerika Serikat, Anthony Squart dan Eric Harrison yang berada di posisi kedua dan ketiga.